selain pandemi covid
Mantap, mantap.
Super Batman tengah sibuk.
Blusukan di sejumlah pasar tradisional.
Di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Pada Selasa siang.
Dengan memakai masker.
Batman melakukan sosialisasi kepada pedagang.
Dan pengunjung pasar untuk tetap memakai masker.
Warga yang kedapatan tidak memakai masker.
Langsung diberi masker, diberitahu.
Tentang pentingnya penggunaan masker.
Saat beraktivitas di luar rumah.
Tokoh Batman sendiri sengaja diambil.
Karena merupakan singkatan dari slogan.
Selain untuk mengedukasi bahaya.
Akan COVID-19. Kostum Batman dipilih.
Agar warga tidak takut saat dilakukan.
Razia masker di jalanan.
Satu unit mobil water cannon milik Korps Brimob Polri.
Dikerahkan untuk melakukan penyemprotan.
Disinfektan di sejumlah ruas jalan.
Di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Pada Selasa malam.
Selain ruas jalan,
Penyemprotan disinfektan juga menyasar
Ke sejumlah pusat keramaian.
Yang menjadi titik kumpul masyarakat.
Seperti pusat kuliner di Jalan Sabang.
Dan Jalan Jaksa.
Petugas menyemprot sejumlah warung tenda.
Yang berada di pusat kuliner malam tersebut.
Penyemprotan menggunakan mobil water cannon.
Diharapkan dapat meminimalisir potensi.
Di area publik yang kerap menjadi titik.
Pusat keramaian warga.
Video kerumunan warga yang tengah berkumpul.
Di sebuah angkringan viral di media sosial.
Dalam video terlihat warga berkerumun.
Tanpa menjaga jarak.
Dan sebagian tidak mengenakan masker.
Pedagang mengakui jika video yang diambil.
Di depan warung yang ia kelola.
Namun demikian, pengelola warung kopi.
Membantah jika video itu merupakan video baru.
Atas unggahan video tersebut,
Pedagang mengaku pembelinya menjadi berkurang.
Itu video memang benar.
Tapi itu bulan Agustus kayaknya. Itu.
Pengaruhnya enggak, Mas?
Kemarin itu videonya viral, mungkin penjualan.
Jelas pengaruhnya.
Dari mulai dari 3 hari ke depan ini udah.
Orang mau ke sini kayaknya takut. No.
Menanggapi hal ini,
Tim gabungan yang terdiri dari Satpol PP,
Polisi hingga TNI melakukan patroli malam.
Menyasar warung angkringan.
Di jalanan kota Yogyakarta.
Hal ini bertujuan untuk meningkatkan warga.
Dan penjual agar selalu menjaga jarak.
Dan menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Liputan CNN Indonesia.